Kita ke pertandingan Piala AFF U19.
Tidak kebagian tiket menonton pertandingan Indonesia melawan Thailand.
Ribuan supporter mengamuk hingga memecahkan kaca loket di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Untuk melayani para supporter yang tidak mendapatkan tiket itu,
Petugas akan mendirikan dua layar lebar di sekitar halaman stadion.
Inilah suasana sesaat setelah ribuan supporter tim nasional Indonesia mengamuk.
Hingga memecahkan kaca loket di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur, Senin siang.
Petugas keamanan langsung mengevakuasi petugas penjual tiket ke tempat yang lebih aman.
Kejadian ini bermula saat ribuan warga tak mendapatkan tiket pertandingan Indonesia melawan Thailand Senin malam nanti.
Padahal mereka sudah mengantre sejak Senin pagi.
Beruntung petugas Polresta Sidoarjo berhasil meredam emosi warga hingga tindakan anarkis tak sampai meluas.
Dari data panitia hingga Senin siang telah terjual lebih dari 25.000 tiket.
untuk melayani para supporter
Supporter yang tak mendapatkan tiket.
Petugas akan mendirikan dua layar lebar di sekitar halaman Stadion Gelora Delta Sidoarjo.
Tiket yang dijual oleh panitia terdiri dari tiga kategori.
Mulai dari VIP Rp100.000.
Kelas ekonomi seharga Rp30.000. Riko Hardiansah, Sidoarjo.